Hingga pertengahan Maret 2021, 153 makam di TPU Cikadut, Bandung, Jawa Barat dibongkar.
Setelah hasil swab tes pasien COVID-19 yang meninggal dan telanjur dimakamkan diketahui negatif.
Sesuai dengan keputusan Menkes nomor HK 0107 garis miring Menkes 413 tahun 2020.
Semua pasien dengan gejala COVID-19 harus dimakamkan mengikuti protokol COVID-19.
Meski hasil swab test belum keluar.
Hal ini dilakukan sebagai bentuk pencegahan dan pengendalian infeksi.
Inilah yang membuat sebagian ahli waris memilih memindahkan jenazah keluarganya.
Setelah mendapat kepastian keluarga mereka negatif COVID-19.
Mereka beralasan agar makam lebih dekat dan mudah diziarahi.
Kepala Dinas Penataan Ruang Kota Bandung, Bambang Suhari menjelaskan,
Permohonan pemindahan jenazah yang dilakukan ahli waris memang dimungkinkan diajukan.
Tetapi harus memenuhi sejumlah persyaratan.
Ia pun mengimbau warga agar memindahkan jenazah setelah 2 tahun.
Saat proses pembusukan sudah selesai,
Demi menjaga keselamatan dan keamanan semua pihak.
Yang pertama, persyaratannya harus dapat membuktikan.
Dengan surat tertulis dari rumah sakit di mana jenazah itu dirawat.
Yakni harus ada pernyataan bahwa yang bersangkutan adalah negatif COVID.
Yang kedua, ketika pemakamannya dipindahkan.
Ke kampung halaman atau tanah wakaf milik keluarga.
Maka harus ada surat pernyataan penerimaan dari warga setempat.
Itu mutlak sehingga tidak menimbulkan gejolak di masyarakat.
Yang ketiga, pada saat pembongkaran itu ranah kami.
Pada saat pemulasaraan pasca pembongkaran, pengangkutan.
Sampai dengan pengantaran jenazah dan dimakamkan kembali.
Harus memenuhi standar.
Pemakaman protokol kesehatan COVID.
Dinas Penataan Ruang Kota Bandung pun memfasilitasi proses pembongkaran makam.
Dengan biaya Rp75.000 per makam.
Sesuai dengan Perda Kota Bandung Nomor 3 Tahun 2017.
Tentang ketentuan pelayanan pemakaman dan pengabuan mayat.
Dan retribusi pelayanan pemakaman dan pengabuan mayat.
Adapun pemulasaraan jenazah merupakan tanggung jawab ahli waris.
Saat proses pembongkaran makam dan pemindahan jenazah.
Para petugas dari UPT.
TPU Cikadut harus menerapkan protokol kesehatan yang ketat.
Seperti menggunakan APD lengkap.
Selain itu, sisa peti mati yang ada di liang lahat seperti ini.
Tidak diizinkan untuk diangkat saat hari itu.
Tapi harus menunggu kering terlebih dahulu.
Untuk meminimalisir adanya penularan bakteri.
Dan juga untuk menjaga keselamatan para petugas.
Dan permohonan izin untuk memindahkan jenazah.
Harus dilakukan 3 hari sebelum proses pembongkaran berlangsung.
Sementara itu, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil
Melarang ahli waris melakukan pembongkaran makam.
Meski telah memiliki surat keterangan negatif COVID-19.
Tidak boleh dilakukan semua yang sifatnya berhubungan dengan COVID.
Itu harus ada izin dari Satgas setempat.
Kalau tidak ada, itu namanya ilegal.
Apa pun alasannya itu tidak diperkenankan.
Kan sudah dikuburkan, kira-kira begitu.
Jadi semua keputusan melakukan tindakan-tindakan.
Yang berhubungan dengan COVID.
Harus ada izin Satgas setempat.
Hingga 16 Maret, data dari Dinas Penataan Ruang Kota Bandung mencatat,
Liang lahat di TPU Cikadut terisi dari kapasitas 5.000 makam.